Dijadikan anak angkat. Nama kepentingan negara.
Dan satu hari setelah datang.
Saya langsung diperhadapkan dengan masalah.
Dan salah satu yang saya selesaikan hari ini adalah.
Salah satu yang saya selesaikan hari ini adalah.
Mendatangi atau diminta oleh Kapolda Jaya.
Untuk menyampaikan keterangan-keterangan.
Dan tentu berbagai hal.
Yang berkait dengan.
Jadi Dumas 12 Agustus 2022.
Yang terkait dengan hal-hal yang dilaporkan oleh masyarakat.
Berkait dengan adanya hal-hal.
Ya.
Seperti apa laporan itu berkait dengan.
Terjadinya pemerasan dan lain-lain sebagainya.
Semua yang saya tahu saya sudah sampaikan.
Dan secara terbuka saya sampaikan.
Apa yang dibutuhkan oleh penyidik.
Dia dihadapi oleh banyak banget tadi.
Dan prosesnya berlangsung cukup panjang.
Hampir 3 jam.
Saya capek banget.
Sementara saya baru pulang.
Nah, oleh karena itu.
Semua yang ditanyakan terkait.
Saya sudah sampaikan.
Dan apa yang saya ketahui tentang itu.
Nah, oleh karena itu.
Baru jam kira-kira.
Setengah jam atau 1 jam lalu selesai.
Dan saya izin kepada teman-teman.
Kasih saya kesempatan untuk sedikit menarik napas.
Dari sebuah perjalanan yang panjang.
Perjalanan saya untuk kepentingan rakyat.
Juta orang saya harus kasih makan.
Dan saya sudah kerja dengan itu.
Dan keterangan lain silahkan ditanya kepada Polda.
Saya kira itu Pak Alex.
Baik, terima kasih Bapak Syahrul.
Limbo.
Dan teman-teman, itu keterangan yang disampaikan oleh
Bapak Syahrul Yasin Limpo.
Saya berharap ini sebuah keterangan yang nanti juga akan disampaikan.
Beberapa hal yang lainnya.
Terima kasih atas perhatian rekan-rekan semua.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya segera.
Anda baru saja menyaksikan konferensi pers yang disampaikan oleh Menteri Pertanian.
Syahrul Yassin Limpo.
Tadi sedikit mengutip.
Mentan sudah menyampaikan semua informasi yang dibutuhkan oleh penyidik.
Terkait apa yang terjadi pada 12 Agustus lalu.
Namun Mentan tidak mendetailkan informasi apa saja.
Siapa, nama, kapan, dan di mana mengenai hal tersebut.
Dan kita tunggu update selanjutnya.
Sementara itu CNN Indonesia Connected akan kembali dengan informasi lainnya.